Sebagai wujud kepedulian terhadap kesehatan masyarakat,
Enesis Group melalui Yayasan Enesis Indonesia mengadakan kegiatan CSR.
Dengan membagikan perlengkapan kesehatan atau health ticket.
Kepada petugas dan penumpang Transjakarta.
Sebelumnya, Enesis Group bekerjasama dengan PT KCI.
Membagikan health ticket kepada penumpang dan petugas kereta komuter lain.
Di wilayah Jabodetabek.
Menurut Elkana Lewerisa, Ketua Yayasan Enesis Indonesia,
Kegiatan ini juga merupakan bentuk dukungan Enesis Group kepada pemerintah.
Dalam upaya memutus rantai penyebaran COVID-19 di Indonesia.
Kehadiran kami yaitu untuk bermitra dengan pemerintah.
Membantu menyehatkan masyarakat Indonesia lewat berbagai macam program CSR.
Yang kami lakukan lebih kepada bagaimana kita berkontribusi.
Kepada masyarakat yang ada di sekitar kita.
Kegiatan pembagian healthy kit kepada petugas dan penumpang Transjakarta.
Diapresiasi oleh Direktur Eksekutif Transformasi Perusahaan PT Transportasi Jakarta, Iwan Hartawan.
Menurutnya, langkah ini seharusnya ditiru oleh perusahaan lain.
Untuk memerangi penyebaran virus COVID-19.
Bagus banget, jadi terima kasih nih Enesis kepeduliannya.
Itu wujud nyata dari mereka.
Kemudian saya sih berharap dari Enesis bukan ke Transjakarta saja.
Tapi katanya kan udah beberapa perusahaan angkutan udara maupun darat gitu ya.
Dan saya menghimbau juga atau kita menghimbau.
Kalau bisa perusahaan-perusahaan lain ikutlah gitu ya.
Kita sama-sama memerangi COVID gitu ya, kita menjaga protokol gitu.
Saya pikir itu hal yang bagus gitu ya untuk dari teman-teman Enesis.
Kegiatan pembagian ini juga merupakan bagian dari kampanye perusahaan.
Yaitu NSC Safe Travel.
Yang memiliki tujuan untuk mengedukasi masyarakat.
Agar tetap menerapkan protokol kesehatan selama bepergian.
Sesuai dengan hashtag campaign-nya, yaitu Enesis Safe Travel.
Kita ingin mendukung warga Jakarta pada khususnya dan warga Indonesia pada umumnya.
Untuk bisa kembali lagi beraktivitas dengan aman dan nyaman.
Dan tentu saja dengan menjaga kesehatan dan juga program 3M.
Jadi masyarakat yang harus melakukan aktivitas lagi.
Itu bisa menggunakan transportasi umum di Jakarta atau di Indonesia.
Dengan aman, nyaman, dan tetap menjunjung tinggi kesehatan dan 3M.
Dikenal sebagai perusahaan yang bergerak di industri kesehatan.
Enesis Group terus memiliki komitmen bekerja sama dengan pemerintah.
Selain untuk memutus rantai penyebaran COVID-19,
Juga menyehatkan masyarakat Indonesia.
Iren Wardani, Himawan Amri, Jakarta.